Kementerian Pertanian gandeng e-commerce pertanian dan transportasi online.
Salurkan produk peternakan.
Upaya ini dilakukan untuk mendukung program PSBB.
Namun tetap memudahkan masyarakat untuk berbelanja dari rumah.
Merebaknya pandemi COVID-19 menjadi tantangan bagi Indonesia.
Dalam memenuhi pangan masyarakat.
Bukan hanya dari sisi produksi.
Kebijakan masyarakat untuk di rumah saja.
Menjadi tantangan sendiri dalam mendistribusikan pangan.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengatakan,
Dampak COVID-19 tidak hanya merugikan dari sisi kesehatan,
Tetapi juga berdampak pada sektor perekonomian.
Syahrul juga menegaskan sektor pertanian akan terus berfokus.
Memprioritaskan distribusi bahan pangan pokok kepada masyarakat.
Walaupun akses kegiatan masyarakat dibatasi.
Karena pemberlakuan kebijakan PSBB.
Karena itu, Kementerian Pertanian pada Selasa pagi
Menandatangani nota kesepahaman dengan sejumlah mitra jasa pertanian.
Dan peternakan serta transportasi hingga pasar online.
Kira menghadapi COVID bukan hanya kesiapan obat-obatan dan lain-lain.
Salah satu daya tahan tubuh manusia adalah.
Ketersediaan protein hewani yang ada.
Baik itu dari daging sapi.
Kerbau, ayam, dan telur.
Oleh karena itu hari ini Kementerian Pertanian mendorong kerjasama.
Antara mitra-mitra pertanian, anak-anak milenial dengan startupnya.
Kemudian dengan Grab.
Kita satukan dalam satu kesiapan produk produk pertanian yang ada.
Untuk kemudian melalui Grab, pendekatan-pendekatan dari rumah.
Atau konsumen bisa menggunakan dengan aplikasi yang ada.
Di kesempatan yang sama, Presiden of Grab Indonesia, Ridzki Kramadibrata, mengatakan,
Siap berkomitmen mendukung upaya pemerintah dalam penyediaan pangan masyarakat.
Khususnya produk peternakan.
Ya, ini luar biasa banget.
Jadi ini adalah inisiatif yang dilakukan Grab atas dorongan dari Bapak Menteri sendiri.
Menteri Pertanian Bapak Syahrul Yasin Limpo.
Di mana di sini dilakukan penghubungan.
Antara enam mitra perusahaan penyedia pakan pokok di sini.
Untuk bisa disebarkan ke masyarakat.
Bagaimana pola kerjasamanya?
Dari 6 penyedia pakan pokok ini,
Kita menyebarkan pakan-pakan pokok yang tadi kalau Pak Menteri dibilang.
Sangat penting sekali untuk menjamin ketersediaan protein.
Direktur Food Business PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk.
Ferdiansyah Gunawanco mengungkapkan.
Dengan adanya kerjasama ini bisa menjadi solusi dan kemudahan bagi masyarakat.
Untuk bisa berbelanja tanpa keluar rumah.
Targetnya ya tentunya untuk memperluas.
Menambah sesuatu yang tadinya memang saat ini ada orang.
Masyarakat yang khawatir untuk keluar rumah.
Khawatir untuk berbelanja ke toko minimarket kami atau apa.
Ini kita ini sekarang ini memberikan kemudahan untuk mengantar.
Dengan biaya yang gratis ya kira-kira.
Kementerian Pertanian berharap kerjasama ini menjadi solusi.
Dan memberi kemudahan bagi masyarakat untuk bisa berbelanja tanpa keluar rumah.
Tim Liputan CNN Indonesia.